Aduh, ada lampu merah lagi.
Lebih baik ibu tinggal sama Kak Aida.
Ibu nggak mau tinggal di sini sendiri.
Bisa ke laundry sekarang?
Iya Pak, ya Pak, saya ke sana sekarang.
Ibu tunggu di sini ya.
Aku mau kerja dulu.
Ibu bantuin kamu aja ya.
Nanti kamu dimarahin lagi sama bos kamu.
Jangan dong, Bu.
Kalau misalkan Pak Ramli lihat.
Nanti ibu dimarahin gimana?
Daripada ibu gak ngapa-ngapain.
Mendingan ibu bantuin kamu.
Soalnya saya sama ibu saya lagi nyari kontrakan.
Untuk jadi tempat tinggal.
Tapi belum ketemu.
Saya bantuin anak saya, Pak, ya.
Tapi pekerjaannya jangan ditinggalkan ya.
Ibu udah gak usah ya.
Ini serikaannya ya?
Yaudah, Ibu setrikain ya.
Ya udah, ibu mau bantuin Meka.
Kalau gitu mereka yang nyetrika nanti Ibu.
Beres-beres di belakang ya, Bu.
Makasih banyak ya, Bu.
Ibu mau bantuin Meka.
Itu kan mobilnya Mas Bram.
Jangan harap kau bisa merusak hubungan aku sama Ayu.
Aku gak boleh sampai ketangkep sama dia.
Cepet dong.
Lampu merah lagi. Aku terobos aja deh.
Aduh, ada lampu merah lagi. Aku terobos aja deh.
Ketinggalan kan? Aku bilang juga apa, gak akan dengan mudahnya kamu menang aku, Bram. Ah.
Kalau Farah terus seperti ini, dia pasti akan bicara macam-macam sama Ayu.
Selanjutnya aku harus cari cara yang lebih parah lagi untuk meneror mereka.
Sampai mereka benar-benar berpisah.
Loh, ini kan jalan menuju laundry.
Ya udah, aku biar sekalian ngecek.
Iya, Bu, cucian Ibu segera kami antar.
Selamat siang, Bu Farah.
Siang. Bagaimana? Ada perkembangan terbaru?
Pelanggan kita makin banyak, Bu.
Oke, kalau gitu saya akan mempercepat proses pembangunan toko laundry kita yang baru.
Tolong kamu antar seragam kafenan ya.
Untuk cucian Bu Hana juga ya.
Bonnya ada di sebelah sana.
Saya mau menemui Bu Farah dulu.
Ibu tunggu sini ya.
Mereka pengen nganterin cucian dulu.
Aduh, Ibu gak enak kalau di sini sendirian.
Lagian kalau nganter bajunya banyak.
Kita bagi dua aja nganternya biar cepet.
Ibu, kalau ibu capek nanti gimana?
Enggak, ibu gak capek.
Ibu seneng kok bantuin kamu.
Kalau gitu nanti Ibu anterin ke rumahnya Bu Hana ya.
Itu, Bu, alamatnya.
Ini tuh ya gara-gara Bang Kohar.
Beliin handphone second nih jadi rusak nih.
Belum apa-apa udah rusak.
Mau beli baru?
Dibenerin aja deh.
Kita pergi ya.
Kalau Aida sampai tahu, bisa berabe urusannya.
Ikut abang yuk.
Udah ke sini dulu.
Ikut dulu, ikut dulu, ikut dulu.
Udah ikut aja dulu.
Kenapa sih, Bang?
Tadi tuh abang tuh tadi kirain ngelihat siapa, nggak taunya salah orang.
Udah gak apa-apa deh.
Kita pergi yuk.
Bosen juga ke mana-mana sendiri.